Pemain sepak bola U17 yang mengikuti seleksi di Gelora 10 November Surabaya, Jawa Timur pada Sabtu 29 Juli ini sebelumnya lolos seleksi yang diikuti 350 peserta yang dilakukan bertahap pada 26 dan 27 Juli lalu.
Ketua Panitia Pelaksana Seleksi U17 Jawa Timur, Ramsu Rahman menyebut, para pemain ini dinyatakan lolos verifikasi persyaratan yang telah ditentukan PSSI.
Hari ini ada sekitar 120 anak yang terjaring dari seleksi bertahap kemarin. Semuanya lolos di syarat-syarat administrasi, mulai tahun kelahiran sampai kemudian tinggi badan.
Jadi untuk ini disyaratkan sama PSSI pusat tinggi badan minimal 170.
Dan kemudian secara teknis di seleksi tingkat Jatim kemarin kita berkolaborasi dengan teman-teman talent scouting dari
PSSI Jatim untuk menyeleksi anak karena memang antusiasmenya luar biasa dari Jawa Timur. Ketatnya seleksi pemain Timnas U17 untuk berebut tiket ke Jakarta dan skuad utama Timnas U17 membuat peserta menambah porsi latihan.
Ketat banget. Iya. Kayak tinggi badan kurang itu nggak boleh diperkenankan ikut seleksi ini.
Persiapan khusus jelas latihan sendiri di rumah, nambah fisik atau nambah.
Kecepatan atau ya bisa anu otot juga.
Ya, ketat. Persaingan juga berat, banyak musuh, banyak anak dari luar-luar kota.
Sementara itu, asisten pelatih Timnas U17, Indrianto Nugroho menegaskan pihaknya akan memanfaatkan pendeknya waktu semaksimal mungkin.
Untuk menemukan bakat muda sepak bola Indonesia yang terbaik.
Untuk skuad utama timnas U17.
Salah satunya dalam seleksi di Gelora 10 November Surabaya ini.
Ya pastinya ada kendala, tapi kan semuanya butuh proses.
Tapi ya kita berharap pada kesempatan pagi hari ini di Surabaya kita juga bisa mendapatkan apa yang kita harapkan.
Selain itu, seleksi Timnas U17 pada Sabtu berlangsung di Medan, Sumatera Utara dan Manado, Sulawesi Utara.
Seleksi pemain timnas U17 ini dilakukan di 12 kota di seluruh Indonesia.
Mulai dari Bandung pada 12 Juli dan berakhir di Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada 30 Juli. Herudwi Sudarmanto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.